Kebakaran terjadi di Jalan Anggrek Setiabudi, Jakarta Selatan pada Kamis malam.
Sebuah gardu listrik di tengah permukiman terbakar.
Suara ledakan sempat terdengar dari gardu hingga membuat warga sekitar panik.
Api berkobar di sebuah gardu listrik yang terletak di permukiman warga di Jalan Anggrek Setiabudi, Jakarta Selatan pada Kamis malam.
Kebakaran ini mengejutkan warga yang tengah tertidur.
Mereka panik karena sempat terdengar ledakan saat api membakar gardu.
Warga mencoba berusaha untuk memadamkan api, namun mereka khawatir adanya aliran arus listrik yang berbahaya.
Api baru dapat dipadamkan setelah sejumlah petugas PLN yang datang membawa apar.
Api yang lumayan besar, jadi semuanya langsung pada kabur. Yang kebakar apa sih, Kak? Itu sih.
Gardu ya kayaknya. Gardu listrik apa Gardu listrik.